Nih? Bayi ini di mana?
Nggak kenal sama sekali kalian.
Berapa dapat biasanya?
Ferry Kesuma, salah satu konten kreator asal Batam, Kepulauan Riau,
Menemukan sejumlah orang yang diduga merupakan bagian sindikat peminta sumbangan fiktif.
Mereka menjual kisah sedih dari seorang anak penderita pneumonia tiroid.
Dilansir dari akun YouTube-nya, Ferry sang konten kreator bahkan sempat meminta keterangan.
Dari para peminta sumbangan berjumlah 4 orang.
Mereka akhirnya mengaku bahwa tidak mengenal anak yang fotonya mereka gunakan.
Ini betul.
Ini betul nggak?
Mereka menyebut bisa mendapatkan uang hingga 1,7 juta rupiah dalam sehari.
Dari aksi yang mereka lakukan di sejumlah titik lampu merah.

Ditemui di kawasan Nagoya Batam Sabtu siang,
Ferry mengaku curiga.
Sejak tahun 2022 silam.
Namun kebohongan keempat orang ini kemudian terungkap setelah sang konten kreator.
Melakukan konfirmasi ke pihak rumah sakit.
Mendapati fakta ini, keempat orang tersebut akhirnya mengaku bahwa uang sumbangan yang didapat.
Digunakan untuk kepentingan pribadi.
Ferry awalnya mengaku ingin menyerahkan keempat orang tersebut ke pihak kepolisian.
Namun atas kesepakatan bersama dengan komunitasnya.
Ferry memilih menyerahkan keempat orang yang dimaksud.
Ke pihak Dinas Sosial Pemerintah Kota Batam.
Akhirnya tindakan dari abang dan teman.
Teman sendiri gimana, Bang? Oh, itu.
Kebetulan ya, aku udah konfirmasi juga sama teman-teman relawan.
Jadi kita sepakat kita antarkan ke Dinas Sosial Kota Batam.
Jadi setelah aku pastikan mereka itu berbohong atau galang dana fiktif.
Kita arahkan ke Dinas Sosial Kota Batam, Mbak.
Berarti pengakuan mereka dana yang dikumpulkan dari masyarakat ini ke mana, Bang?
Untuk pribadi mereka, Bang.
Untuk pribadi mereka.
Shopping, foya-foya, beli baju apa segala macam, gitu.
Dikonfirmasi melalui sambungan telepon.
PLH Kadinsos Batam Leo Putra.
Mengaku belum mengetahui adanya penyerahan.
Empat orang terduga sindikat sumbangan fiktif.
yang dilakukan oleh sang konten kreator tersebut.
Kalian nggak boleh kayak gini kalian.
Fernando Sirait, Batam, Kepulauan Riau.